Unjuk rasa warga menolak izin tambang bawah tanah PT Cipta Buana Seraya atau CBS berlangsung ricuh.
Ratusan warga terlibat bentrok dengan polisi.
Empat warga mengalami luka tembak serius dan seorang polisi mengalami luka bacok.
Sebelum bentrok terjadi, warga dari 18 desa berunjuk rasa di depan pintu gerbang milik PT CBS dengan membawa senjata tajam.
Ratusan polisi dikerahkan untuk mengamankan unjuk rasa ini.
Unjuk rasa kemudian memanas dipicu oleh aksi warga yang melempari gerbang dan membakar pagar milik perusahaan.
Aksi warga kemudian direspon aparat dengan menembaki massa dengan gas air mata.
Reaksi aparat ini kemudian mendapat perlawanan pengunjuk rasa sehingga bentrok tak terelakkan.
Puluhan warga terluka, 4 di antaranya mengalami luka tembak di leher dan di perut.
Sementara satu orang polisi terluka akibat bacokan warga.